Suap perizinan proyek Meikarta menurut KPK.
Salah satu kode komunikasi yang digunakan para pejabat yang terkait kasus ini adalah Tinatun.
Dugaan suap perizinan proyek Meikarta perlahan kian terbuka.
Menetapkan 9 orang sebagai tersangka, KPK menemukan sandi komunikasi Tina Toon dalam kasus tersebut.
Tinatun dan sejumlah istilah lainnya disebut berkali-kali.
Dalam komunikasi antar pejabat di tingkat dinas dan pihak-pihak terkait dugaan suap.
Teridentifikasi bahwa penggunaan sejumlah sandi di dalam kasus ini.
Untuk menyamarkan nama para pejabat di Pemkab Bekasi.
Antara lain misalnya ada nama Melvin, Tina Toon, Windu, penyanyi.
Jadi untuk menyamarkan nama-nama kepala dinas tadi itu.
Tina Toon, Windu, penyanyi.
Lima tersangka penerima suap perizinan proyek Meikarta.
Yang telah ditahan Komisi Pemberantasan Korupsi adalah.
Bupati Bekasi, Neneng Hasanah Yasin.
Kepala Dinas PUPR Kabupaten Bekasi, Jamaludin.
Kepala Dinas Pemadam Kebakaran Pemkab Bekasi, Sahat MBJ Nahor.
Kepala Dinas DPM PTSP Kabupaten Bekasi, Dewi Tisnawati.
Dan Kepala Bidang Tata Ruang Dinas PUPR Pemkab Bekasi,
Sementara itu, 4 tersangka pemberi suap adalah
Direktur Operasional Lippo Group Billy Sindoro.
Konsultan Lippo Group Taryadi dan Fitra Jayapurnama.
Dan pegawai Lippo Group Henry Jasmen.
KPK menetapkan Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin.
Sebagai tersangka kasus dugaan suap perizinan proyek pembangunan Meikarta pada Senin malam.
Menurut KPK, Neneng dijanjikan menerima uang sebesar 13 miliar rupiah.
Dari pengembang Meikarta.
Namun pemberian suap baru terrealisasi sebesar 7 miliar rupiah.
Yang diberikan melalui sejumlah pejabat pemerintah Kabupaten Bekasi.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengaku prihatin.
Dengan ditetapkannya pejabat kabupaten sebagai tersangka suap.
Prihatin, saya serahkan hal begini seperti biasa ke aparat hukum.
Khususnya KPK, semua yang terlibat mohon mengikuti prosedur hukum ya.
Dari operasi tangkap tangan.
KPK menyita uang sebesar 90 ribu dolar Singapura.
Uang sebesar 513 juta rupiah dan dua mobil.